Informasi selanjutnya, jutaan warga Jakarta masih kesulitan untuk memiliki rumah.
Selain harga rumah yang semakin tidak terjangkau.
Keterbatasan lahan pun menjadi salah satu penyebab warga Jakarta sulit mendapatkan rumah.
Rohayati adalah salah satu dari jutaan warga Jakarta yang belum memiliki rumah.
Meski sudah menikah lebih dari 5 tahun,
Ia bersama suami dan seorang anaknya harus bertahan di rumah kontrakan.
Berukuran 3 x 4 meter di Kelurahan Pela Mampang, Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Rohayati adalah seorang ibu rumah tangga.
Sumber penghasilan hanya dari suaminya yang bekerja sebagai petugas kebersihan.
Dengan gaji tak sampai 2 juta rupiah per bulan.
Dengan segala keterbatasan ekonomi, Rohayati hanya bisa berdoa.
Semoga suatu saat nanti ia dan keluarga kecilnya bisa memiliki rumah.
Ya, harapannya supaya ada kebijakan pemerintah.
Lokasi jauh ya nggak masalah, asal masih ada lapangan pekerjaannya untuk bapaknya.
Jadi kan tidak bingung.
Ketua Dewan Pembina Asosiasi Pengembang Perumahan dan Pemukiman Seluruh Indonesia,
Atau APERSI, Edi Ganevo mengatakan warga kurang mampu tidak mungkin memiliki hunian.
Jika tak ada kebijakan bantuan khusus dari pemerintah.
Yang menyebabkan terjadinya backlog, yakni kesenjangan jumlah rumah yang terbangun.
Dengan jumlah rumah yang dibutuhkan masyarakat.
Apersi menyebut untuk Jakarta saja backlog mencapai 1,4 juta unit rumah.
Sementara untuk skala nasional, backlog mencapai 11 juta unit rumah.
Dengan pertumbuhan backlog 400.000 unit per tahun.
Penyebab utama daripada backlog ini, pertama yang jelas itu kemampuan masyarakat.
Untuk mengakses rumah.
Hal ini penghasilan mereka sangat rendah.
Kedua, harga tanah yang melonjak tinggi lebih cepat dan lebih tinggi.
Daripada kenaikan pendapatan masyarakat selama ini.
Nah, itu yang paling utama.
Masalah lahan sendiri ini terutama di perkotaan itu semakin sulit.
Dan akhirnya juga rumah-rumah untuk masyarakat yang berpenghasilan rendah.
Itu harus ke pinggiran kota.
Apersi menyatakan di Jakarta sudah tidak mungkin lagi untuk dibangun rumah murah.
Meskipun ada, bentuk rumahnya pasti vertikal atau rumah susun.
Program 1 juta rumah murah pemerintah pun saat ini tidak berjalan maksimal.
Karena anggaran pemerintah hanya cukup untuk 100 ribu unit rumah.
Program 1 juta rumah murah juga hanya mampu menyediakan kredit rumah.
Sebesar Rp800.000 per bulan.
Angka 800 ribu tentunya tidak akan sanggup dipenuhi oleh seseorang seperti Rohayati
Yang berpenghasilan di bawah 2 juta rupiah per bulan.
Arief Kurniawan, CNN Indonesia.